Abang hitung berapa jumlahnya.
Ya kalau abang mau bantu aku.
Terus ini baru DP loh, Bang.
Kamu ini ngasih abang duit terus loh.
Abang nih jadi nggak enak hati.
Abang santai aja, kenapa sih?
Mau kan bantuin aku?
Kamu ngapain ke sini?
Punya etika sedikit di rumah saya.
Jangan bikin ulah.
Jadi lebih baik kamu pergi dari rumah saya.
Bobi, istri kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh ke sini baik-baik loh.
Tapi kok dia malah marah-marah dan.
Dan ngusir aku.
Apa yang salah sih?
Nekat banget sih ke sini.
Apa yang kamu takutin?
Bobby, kamu tuh seharusnya bisa lebih santai.
Supaya istri kamu yang super cemburu itu.
Nggak menggali lebih dalam.
Dan dia akan tahu ada sesuatu di sana.
Kamu bisa kehilangan semua yang sudah kamu miliki.
dan kamu bisa kehilangan semua yang sudah kamu miliki
Perempuan itu, ha?
Sekali lagi dia berani nginjakin kaki di rumahku.
Aku gak akan segan-segan.
Bikin dia menyesal udah kenal sama kamu.
Ya, tapi itu udah lama sekali.
Percuma sih membahas.
Tentang ayah kandungnya Abi.
Karena Abi sendiri juga tidak mengenal siapa ayahnya.
Dan sayang sekali ya.
Pak Bayu tidak meninggalkan informasi apa pun.
Tentang keluarganya Abi ya.
Ya udah kalau gitu saya antarin kalian pulang.
Enggak usah, itu terlalu merepotkan, dok.
Sama sekali tidak merepotkan.
Udah, gak apa-apa.
Kasihan Abi juga kalau kena angin angkot terus.
Om dokter anterin Abi pulang gak apa-apa ya?
Ganteng sama om dokter.
Naik mobil kan? Iya.
Ya udah sini duduk sama Bu Dewi dulu.
Sama Tante Dewi.
Aku ambilin barang sebentar ya.
Makannya habis tadi.
Oke, sudah siap?
Jadi gini, Bang.
Aku ke makam Mas Bayu terus nggak sengaja ngelihat ada Dewi sama anak kecil laki-laki.
Terus anak kecil itu nangis-nangis di makamnya Mas Bayu.
Siapa ya anak kecil itu?
Pokoknya kita harus cari tahu, Bang.
Di mana mereka tinggal dan siapa anak kecil itu?
Abang masih belum mudeng.
Ini Dewi, istrinya almarhum Bayu kan?
Kenapa kamu harus cari dia? Memangnya dia udah nggak tinggal di rumah lagi?
Panjang ceritanya, Bang.
Yang jelas ini internal masalah keluarga.
Intinya Dewi itu sudah tidak tinggal lagi di rumah kami.
Terus kamu mau Abah ngapain?
Cari tahu di mana mereka tinggal dan siapa anak laki-laki itu.
Nis, tapi abang itu nggak punya pengalaman loh untuk jadi intel.
Abang hitung berapa jumlahnya.
Ya kalau abang mau bantu aku.
Terus ini baru DP loh, Bang.
Kamu ini ngasih abang duit terus loh.
Abang nih jadi nggak enak hati.
Abang santai aja, kenapa sih?
Mau kan bantuin aku?
Ini demi kamu loh ya.
Demi adiknya sahabat abang dan juga demi istrinya sahabat abang.
Abang akan bantu kamu.
Makasih ya, Bang.
Aku mau nanya sesuatu sama abang.
Abang kenal sama Reva?
Bang, Reva itu temennya Mas Bayu sama Mas Bobi juga.
Ya pasti kamu kenal dong.
Aku tahu Reva yang kamu maksud.
Kenapa? Ada apa memang?
Sebenarnya ada hubungan apa Mas Bobi sama Reva?
Kalau Reva itu memang orangnya seperti itu.
Dia gampang dekat dengan teman lelakinya.
Terutama yang ganteng-ganteng.
Tapi soal ada apa dengan Bobby.
Sebaiknya kamu tanyakan sendiri sama suami kamu.
Belum saatnya, Nisa.
Ikuti saja dulu permainan Bang Johnmu ini.
Karena Abi harus biasa tidur sendiri.
Di satu sisi Dewi begitu baik dan mulia merawat Abi.
Tapi di sisi lain, aku merasa ada yang dingin dengan sikapnya pada Abi.
Tapi aku yakin Dewi pasti punya alasan kenapa seperti itu.
Ya, masuk ke dalam.
Bu Dewi, saya permisi dulu ya.
Terima kasih, dokter.
Dokter pergi dulu ya.
Yuk, salim dulu.
Yuk, Bu Dewi.
Nisa lagi keluar, Ma.
Selama nikah sama Dewi.
Bayu pernah nggak punya hubungan sama perempuan lain?
Kok mama nanyanya begitu, Ma?
Mama cuma pengen tahu aja.
Setahu aku enggak kok.
Bayu setia banget sama Dewi.
Ada apa sih, Ma?
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
Aku.
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
Aku.
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
ya enggak apa apa
Bye.
Habis sholat yuk.
Nanti habis sholat baru tidur lagi.
Tumben tidurnya pulas banget.
Biasanya dibangunin gampang.
Sholat dulu terus tidur di kamar.